Hai anak ganteng.
Nama kamu bagus kan?
Om yang udah nikah sama ibu kamu.
Mobil pakai ngadat segala.
Masa harus naik taksi?
Males banget deh.
Gagal deh rencana hari ini.
Lihat teleponan sama siapa ya?
Popi sih baik.
Kayaknya juga dia betah kok ikut sama aku.
Syukur kalau gitu.
Udah bisa adaptasi ya sekarang.
Iya, sebentar lagi juga dia harus adaptasi sama nama barunya.
Aku mau ganti nama dia jadi.
Kok bisa gitu sih, Ra?
Sebenarnya aku tuh pengen mengenang almarhum anakku.
Namanya kan Luna. Luna itu artinya bulan.
Jadi aku pengen Poppy punya nama Bulan.
Aduh, bodo amat lah.
Mau kamu kasih nama bulan kek, matahari kek, bumi kek, bintang kek, terserah.
Oh gitu ya.
Nama yang bagus, Laura.
Semoga dengan kehadirannya Poppy itu bisa mengobati rasa sedih kamu ya.
Eh, by the way.
Way.
nama yang bagus
nama yang bagus
nama yang bagus
Yuk.
nama yang bagus
ngapain emangnya ada acara

Cuman abang aku tuh penasaran banget sama kamu.
Hah? Maksudnya penasaran gimana?
Aduh, Ranti, jangan pura-pura polos dong.
Gini, abang aku tuh sejak ketemu sama kamu.
Dia tuh nanyain kamu terus.
Dia penasaran banget sama kamu.
Gak salah yo.
Ke mana aja waktu aku salaman dia gak mau.
Ngeliat aku aja dia ogah.
Alah, itu mah biasa. Abang aku tuh sok kegantengan.
Padahal nih ya, kalau nggak ada kamu, dia tuh nanyain kamu terus penasaran sama kamu.
Ran, nanti aku telepon lagi ya.
Keluar kamu. Keluar.
Tante jangan apa-apain aku, Tante.
Maafin aku, Tante.
Mau ngapain kamu di sini, ha? Berani-beraninya kamu masuk kamar saya?
Jawab. Ngapain kamu ada di kamar saya? Hah?
Enggak, Tante. Aku cuma mau.
Aku cuma mau cari tahu di mana alamatnya Poppy.
Kamu tuh bandel ya.
Berapa kali saya bilang sama kamu, cari duit dulu yang banyak baru saya kasih tahu di mana adik kamu.
Kamu pikir saya kasihan sama kamu? Hah? Enggak. Saya nggak kasihan sama kamu.
Ya, sekarang kamu pergi.
Pergi dari rumah saya. Sini.
Jadi tante masih
Iya. Saya nggak mau lihat muka kamu lagi. Pergi kamu, keluar dari rumah saya. Keluar!
Mas, Sally.
Aduh, kalau aku diusir dari sini, nanti aku makin gak bisa nyari tahu Poppy di mana.
Maafin aku, Tante. Aku udah masuk kamar Tante.
Saya nggak akan maafin kamu. Keluar kamu, pergi.
Tapi Tante, aku masih mau di sini.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus cari uang sebanyak-banyaknya untuk saya.
Itu hukuman kamu dari saya.
Dan saya tidak akan mempertemukan kamu dengan adik kamu.
Kalau kamu nggak sanggup, kamu pergi dari rumah saya. Tinggal di kolong jembatan.
Iya, Tante, aku sanggup.
Tapi benar ya, Tante, kalau aku udah cari uang, Tante bakal temuin aku sama Poppy.
Nggak ada, Bos.
Ane kagak tahu.
Kalian berdua nyari anak kecil aja nggak becus, tau nggak?
Gitu. Iya bener, bener, bener, Bos.
Ibu juga.
Kangen sama ibu. Kalau Bagus nggak.
Gimana?
Bagus kangen sama.
Kok perasaan aku gak enak ya?
Apa ini pertanda buruk?
Mudah-mudahan anak-anakku gak apa-apa ya Allah.
Jagalah dan lindungilah mereka ya.
Ya ampun, gimana sih?
Masa piringnya bisa jatuh?
Gak becus ya kerjanya?
Maaf mbak, saya nggak sengaja.
Jangan mentang-mentang kamu kesayangan bos.
Terus kerjanya seenaknya. Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Beresin pecahan piring ini.
Jangan sampai orang terluka gara-gara kamu.

Nama kamu bagus kan?
Om yang udah nikah sama ibu kamu.
Bagus lupa ya.
Kan ibu kamu ke Jakarta.
makanya kalian terpisah
Sekarang omnya ini ayah bagus.
Ibu di mana sih?
Bagus pengen ketemu ibu.
Bagus bisa ketemu sama ibu kan ya?
Bagus semua ajak ibu.
Kak Loli kan udah meninggal.
Kasian banget kamu.
Pasti ayah bantuin.
Soalnya kan sekarang bagus.
Sama.
Sama kakak juga.
Sama kakak juga.
Ora.
Udah jadi anak ayah.
Bagus pamit sama om polisi dulu ya.
Iya ya, Pak Polisi udah nolongin Bagus.
Kata ibu, kita nggak boleh lupa.
Jadi selama ini Bagus tinggal sama polisi?
Aduh, ini anak kecil ribet banget.
Boleh kan ya?
Boleh dong, kenapa enggak?
Nanti ayah yang pamitin ya.
Sekarang Bagus ikut dulu aja sama ayah.
Emang ayah tahu rumah om polisi?
Ya tau lah, tau banget di mana.
Kantor polisi kan banyak ada di mana-mana.
Nanti ayah yang samperin, ayah yang cari semuanya.
Ayah mau bilang makasih banget karena om polisi udah jagain Bagus selama ini.
Sekarang Bagus ikut sama ayah.
Ketemu sama ibu.
Kasian loh ibu udah kangen banget sama bapak.